Dan menyimak dengan seksama pembacaan dan uraian permohonan dari pemohon nomor 2, Pak Ganjar Pranowo dan Pak Mahfud MD.
Dan kami sudah bersiap-siap untuk memberikan tanggapan.
Akan kami sampaikan pada sidang berikutnya hari Kamis jam 13.
Sepintas kami dapat mengatakan bahwa permohonan ini.
Sebenarnya lebih banyak narasi seperti yang awal tadi.
Dan sedikit sekali bukti-bukti yang dikemukakan.
Dan sifatnya itu adalah kualitatif.
Yang ujung-ujungnya adalah meminta supaya.
Memohon kepada Mahkamah Konstitusi supaya.
Nomor urut 2 dalam hal ini adalah.
Pihak yang memberikan kuasa hukum kepada kami.
Dan kemudian mereka menghendaki supaya dilakukan.
Pemungutan suara ulang tanpa mengikut sertakan.
Pak Prabowo dan Pak Gibran, lalu hanya.
Pak Ganjar Pak Mahfud berhadapan dengan Pak Anies dan Pak Muhaimin Iskandar.
Dalam sejarah pemilu kita maupun peraturan perundang-undangan kita.
Belum pernah ada dan tidak ada aturannya.
Bahwa presiden, pemilihan presiden dan wakil presiden.
Itu dapat dilakukan pemungutan suara ulang secara menyeluruh.
Dan kami menolak anggapan bahwa.
Mahkamah Konstitusi menyamakan pilkada.
Dengan pemilihan umum presiden dan wakil presiden.
Yang terjadi sebenarnya adalah bahwa Mahkamah Konstitusi menyatakan.
Pilkada itu bukan rejim pemilu.
Dan Mahkamah Konstitusi hanya mengadili perkara-perkara itu.
Sampai tiba saatnya nanti pemerintah dan DPR membentuk undang-undang.
Yang membentuk pengadilan yang akan menangani perkara-perkara pilkada.
Contoh-contoh yang disebutkan dalam permohonan tadi.
Bahwa MK pernah mendiskualifikasi itu, mendiskualifikasi ini.
Sebelumnya adalah diskualifikasi terhadap pilkada.
Sudah berapa kali MK memeriksa, memutus perkara.
PHPU pemilihan presiden dan wakil presiden.
Belum pernah sekalipun Mahkamah Konstitusi membatalkan seluruhnya.
Dan kemudian melakukan pilpres ulang untuk kedua kalinya.
Jadi itu akan kami bantah nanti dalam keterangan yang akan kami sampaikan besok.
Pada prinsipnya kami mengatakan bahwa narasi yang dikemukakan.
Lebih banyak merupakan satu pandangan, satu pendapat.
Pandangan-pandangan ahli dari buku-buku yang barang tentu akan kami jawab.
Tapi juga akan di counter oleh ahli yang akan kami hadirkan.
Dalam persidangan-persidangan berikutnya.
Kami berkeyakinan bahwa kami dapat membantah seluruh dalil-dalil.
Yang dikemukakan oleh pemohon dua pada siang hari ini.
Dan kami berkeyakinan Mahkamah Konstitusi akan menolak.
Permohonan yang disampaikan kepada Mahkamah Konstitusi.
Dan selanjutnya saya berikan kesempatan Pak Otto Hasibuan sebagai.
Wakil ketua tim dan Pak Fahri Bachmid sebagai wakil ketua tim.
Untuk memberikan pendapat, kemudian yang lain-lain di situ.
Silakan.
Terima kasih Pak Yusril.
Saya ingin menyampaikan beberapa hal penting bahwa selain yang sudah disampaikan oleh Pak Yusril tadi.
Saya ingin menambahkan bahwa sepanjang persidangan tadi.
Yang dibahas di sana itu kelihatannya hanya soal demokrasi.
Seakan-akan perkara ini perkara tentang demokrasi.
Sehingga ada kesan kalau ada yang menang maka demokrasi bagus.
Dan kalau ada yang kalah, demokrasi tidak baik.
Padahal ini perkara adalah sengketa.
Namanya sengketa tentunya hal itulah yang harus dibicarakan.
Bukan tentang demokrasi, walaupun memang kita menginginkan negara demokrasi.
Kedua, dalam rangka membicarakan demokrasi tadi.
Merujuk kepada putusan-putusan pengadilan yang ada negara-negara.
Terus terang aja saya sangat sedih.
Seakan-akan kita dituduh dengan pernyataan itu.
Seakan-akan negara kita ini lebih rendah.
Daripada Malawi, Kenya, dan Zimbabwe.
Justru negara Kenya, Zimbabwe yang harus mengikuti Indonesia tentang hukum.
Hukum di negara kita itu lebih baik daripada mereka.
Bangsa Indonesia lebih baik dari mereka dalam segala hal.
Sehingga kalau argumentasi hukum yang disampaikannya itu merujuk kepada undang-undang dan pengadilan.
Negara-negara yang menurut saya tidak lebih baik daripada Indonesia.
Dan itu sungguh menyakitkan hati bangsa Indonesia.
Karena menempatkan negara Indonesia di bawah daripada negara tersebut.
Yang ketiga, yang terakhir adalah.
Pemohon kelihatannya memang memaksakan.
Bahwa agar perkara ini menjadi kewenangan daripada Mahkamah Konstitusi.
Undang-undang pemilu yang mengatur bahwa.
Kalau sengketa pilpres itu sengketa hasil di Mahkamah Konstitusi.
Tetapi kalau soal TSM itu ada di Bawaslu.
Tapi mereka ingin membuat suatu terobosan.
Karena terobosan bisa diambil.
Kalau tidak ada aturan yang berlaku.
Seperti kasus dulu TSM tahun berapa itu, Pak?
Nggak ada aturan tentang TSM.
Sehingga mahkamah mengambil terobosan.
Menciptakan adanya pelanggaran TSM itu.
Nah, sekarang TSM sudah diatur dalam undang-undang pemilu.
Jadi tidak ada lagi ruang bagi Mahkamah Konstitusi.
Untuk mengambil suatu terobosan yang bertentangan.
Agar patuh kepada undang-undang berlaku.
Dan hukum acara yang sudah diatur.
Jangan sampai undang-undang diatur.
Ini mungkin Pak Ari.
Dan Profesor Otto Hasibuan.
Yang pertama, kami telah membaca secara cermat.
Seluruh permohonan ini sebanyak 151 halaman.
Sudah disampaikan dalam persidangan ini.
Yang pertama, permohonan ini sebenarnya bercorak riset.
Tempatnya sebenarnya bukan dalam sengketa ini.
Keempatnya itu nanti pada saat pembahasan.
Di Badan Legislasi DPR RI.
Untuk dalam rangka perbaikan hukum pemilu ke depan.
Jadi nuansanya lebih kepada ius constitutum sebenarnya.
Bukan ius consequendum sebenarnya, bukan ius.
Jadi itu tentang cita-cita hukum yang akan diatur.
Dalam muatan materi peraturan perundang-undangan.
Dalam rangka penyempurnaan undang-undang pemilu ke depan.
Poin itu kami menganggap hal yang positif saja.
Kalau nantinya permohonan ini mau dibawa ke sana, ke DPR.
Untuk pembahasan penyempurnaan undang-undang pemilu ke depan.
Jadi karena dengan dasar itu akhirnya permohonan ini.
Terkesan sangat-sangat dipaksakan mencari.
Rujukan teoritik maupun justifikasi.
Dengan cara mencari putusan peradilan.
Apa namanya, Mahkamah Konstitusi.
Yang kedua, dalam permohonan tadi.
Petitumnya itu sebenarnya bagi kami sesuatu yang sangat janggal.
Dan tidak lazim karena petitum itu mengandung.
Kalau kita membaca hati-hati petitum itu dimintakan.
Pemohon mengharapkan mendapatkan 5 orang hakim konstitusi saja.
Untuk memutus dan menciptakan sejarah baru.
Dalam persoalan peradaban peradilan ini.
Jadi sebenarnya ada upaya pembelahan hakim konstitusi.
Mereka berkepentingan untuk mendapatkan 5 orang.
Dan itu sebenarnya sesuatu yang sangat tidak lazim.
Persoalan dinamika yang terjadi di internal hakim konstitusi.
Tapi tidak perlu kami sebagai pemohon sebagai trigger.
Mencoba untuk memframing agar membutuhkan.
Dalam persoalan ketatanegaraan ini. Yang ketiga,
Karena sepertinya tidak diatur tentang nepotisme.
Dari seluruh persoalan kecurangan.
Dia menjadi posisi marifikasi.
Daripada seluruh persoalan-persoalan yang mereka dalilkan.
Karena kenapa? Persoalan bansos.
Apa pun itu telah diatur dan diantisipasi.
Satu keputusan yang dibuat oleh pejabat negara.
Sudah mengantisipasi soal-soal seperti.
Legal issue yang mereka angkat dalam permohonan ini.
Jadi sangat mengada-ngada dan terkesan dipaksakan.
Untuk mencari justifikasi yuridisnya.
Makanya banyak teori-teori yang diimpor.
Ada Austria, ada Belarusia dan segala macam.
Seperti diinginkan oleh para pemohon ini.
Mungkin itu yang dapat kami sampaikan pada kesempatan ini.